Tapi memang bukan sekali dua kali keluhan terdengar ya akibat asap kebakaran hutan dan lahan di Indonesia ini sampai ke negara tetangga seperti Malaysia.
Bagaimana kemudian koordinasi lanjutan untuk meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan?
Bergabung bersama saya dari Kuching, Malaysia, Konsulat Jenderal Republik Indonesia untuk Kuching, Malaysia, Sigit Wicaksono.
Pak Sigit, selamat sore dari Jakarta. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, salam dari Kuching, Sarawak.
Baik, Pak Sigit, sampai saat ini kondisi atau indeks pencemaran udara yang terpantau di sana seperti apa, Pak?
Terima kasih. Ini kami menyampaikan salam dari Kuching Sarawak sekali lagi.
Dan pada hari ini kebetulan saya tadi dari perjalanan dari KL menuju Kuching ya.
Jadi melihat langsung udara ya.
Dan kita lihat memang terlihat ya ada sebagian area dengan kabut seperti asap ya.
Namun satu hal ya, karena saat ini kita berada dalam kondisi anomali ya.
Jadi di sini di Kuching Sarawak ya, yang luasnya.
jadi di sini di kucing sarawak ya yang luasnya lumayan luas ya hampir sama dengan pulau jawa
Dengan sharing border perbatasan dengan Kalimantan ini lebih dari 2000 km ya.
Ini kita hari ini sekarang ini sedang terjadi hujan.
Jadi tadi yang saya sampaikan, faktor anomali kondisi cuaca ini juga ikut menentukan ya.
Terhadap tadi yang menjadi concern jerebu atau asap ya yang menyelimuti.
Yang tadi juga di.
awal beri pemberitaan juga disampaikan.
Itu yang dapat kami sampaikan.
Jadi kita terbantu ya, terbantu agak tercover ya asap ini dengan sering intensitas curah hujan yang cukup sering.
Terutama di sepanjang border khususnya di Kuching dan sekitarnya sini.
Baik, tapi secara laporan mata tadi Pak Sigit dari Kuala Lumpur menuju Kuching.
Ada sejumlah area ya yang ternyata kualitas udaranya tidak sesehat biasanya.
Tapi apakah sudah ada laporan investigasi Malaysia yang disampaikan kepada perwakilan pemerintah Indonesia?
Mengenai penyebab polusi udara di Malaysia.
Karena katanya dugaan penyebabnya adalah kebakaran hutan dan lahan di Indonesia, khususnya di Kalimantan dan Sumatera.
Apakah benar hanya itu saja atau ada faktor lainnya, Pak Sigit?
Ya, terima kasih sekali lagi.
Jadi kita juga mencermati ya.
Kalau kami tentu kami bicara sebatas coverage area kami ya.
Wilayah akreditasi yaitu di Sarawak ini ya.
Di Sarawak ini memang yang kita lihat dan kita cermati ada pandangan ya.
Bahkan pernyataan juga dari Kementerian Pelancongan ya beberapa waktu yang lalu.
Namun kembali lagi, pernyataan itu sudah beberapa minggu yang lalu.
Dan tidak waktu itu disampaikan secara ke media setempat ya.
Jadi tidak sampai berupa tulisan ataupun surat kepada perwakilan.
Jadi belum ada sejauh ini untuk wilayah Sarawak.
Yang tadi diberitakan kan mungkin itu berkaitan dengan area lainnya di Malaysia ya.
Tentu itu nanti akan ada di atas kami juga ada Pak Duta Besar.
Yang akan menyampaikan hal tersebut.
Pak Sigit, tapi kalau di wilayah Sarawak sendiri,
Apa kemudian instruksinya kepada warga di tengah mungkin dampak dari kebakaran hutan dan lahan?
Yang diduga menjadi penyumbang polusi asap di sana.
Ya, yang pasti kita lihat ya kalau di Sarawak ini.
Kegiatan atau aktivitas sekolah ya.
Tetap berjalan seperti biasa ya.
Tidak sampai ada penutupan, kita lihat ya.
Karena itu tadi kita sekali lagi ini seperti blessing juga.
Karena kita intensitas curah hujannya sangat tinggi.
Terutama di sepanjang border yang berkaitan dengan wilayah Kuching ini.
Jadi kekhawatiran yang beberapa minggu disampaikan oleh Kementerian Pelancongan ya.
Berkaitan dengan tentunya dengan kunjungan ya.
Kunjungan pariwisata ya.
Itu pada akhirnya juga agak tercover dengan adanya curah hujan yang cukup tinggi di Sarawak ini.
Terutama di wilayah Kucing dan sekitarnya.
Sehingga tadi yang concern yang mungkin juga terjadi di bagian kita.
Di Kalimantan Tengah, kemudian Kalimantan Selatan.
Itu juga kita cermati.
Tidak sampai terjadi di sini penutupan aktivitas dan sebagainya.
Kalau kami sebenarnya kita cukup intens berkoordinasi dengan Kalimantan Barat sebenarnya.
Dan kemarin juga baru saja berjumpa dengan Bapak Sekretaris Daerah BPBD ya.
Penanggulangan Bencana Daerah dari Kalbar.
Juga disampaikan ada memang sedikit titik ya.
Yang tadi sampaikan di berita juga.
Tapi masih dalam tataran terkendali.
Itu yang disampaikan.
Koordinasinya tadi dilakukan juga oleh Pak Sigit kepada pemerintah kota dari Kalimantan.
Kalimantan Tengah dan Kalimantan Selatan khususnya.
Bagaimana kemudian Anda melihat koordinasi dan pengawasan antar negara sejauh ini?
Karena kita tahu 2002 jauh sekali kita menandatangani perjanjian polusi asap lintas batas.
Ini kan artinya kalau sudah ada keluhan.
Berarti ada yang terganggu.
Koordinasi pengawasan sejauh ini seperti apa, Pak Sigit?
Baik, ini tentu menjadi concern dari dua sisi ya.
Ya, apalagi kalau kita lihat kita itu paling berdekatan ini ya.
Antara Indonesia dan Malaysia ya.
Di area atau di kawasan Asia Tenggara ini ya.
Kita yang paling berdekatan ini Indonesia dan Malaysia.
Khususnya kalau kita bicara di pulau.
Kalimantan atau Borneo ini.
Indonesia dengan Sarawak ya.
Ini paling berdekatan dan kita juga mempunyai forum yang namanya Sosek Malindo ya.
Sosek Malindo, Sosial Ekonomi Malaysia Indonesia ini.
Belum lama ini, 1 atau 2 minggu yang lalu itu dilakukan Susek Malindo yang ke-36.
Dan memang bahasannya itu secara umum tentang ekonomi.
Tapi juga beberapa hal yang.

Pun juga sempat disampaikan.
Tapi tidak sampai pada pembahasan yang mendalam.
Dan tentu hal yang berkembang saat ini tentu perlu juga menjadi perhatian ya.
Di tingkat Selesai Marindo maupun di tingkat tadi yang di kawasan di ASEAN.
Ataupun kita tarik lebih luas lagi.
Selain Malaysia dan Indonesia adalah BIMP-EAGA ya.
Bisa jadi itu bisa kita angkat.
Karena kalau memang dipandang.
Tapi pada saat ini sementara ini kalau wilayah Sarawak yang kita perhatikan.
Itu masih dalam tataran cukup terkendali ya.
Di sisi kita, Kalbar khususnya.
Dan juga di sisi Sarawaknya sendiri.
Karena kita terbantu dengan adanya curah hujan yang cukup tinggi.
Di wilayah Sarawak ini.
Baik, di wilayah Sarawak mungkin cukup terkendali.
Tapi kita harapkan ada diskusi lebih mendalam lagi antara dua pemerintah Indonesia.
Termasuk dengan Malaysia.
Untuk bisa meminimalisir hal hal yang tidak diinginkan.
Dari polusi udara yang saat ini sedang terjadi di dua negara.
Pak Sigit Wicaksono, Konsulat Jenderal Republik Indonesia untuk Kuching, Malaysia.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami sore ini di CNN Indonesia.
Mudah-mudahan akan terkendali ke depannya.
Terima kasih, salam kami untuk rekan rekan di sana.